Pemerintah Provinsi DKI Jakarta sedang berjibaku mengerjakan 4 proyek jalur transportasi baru yang digadang-gadang bisa mengurai kemacetan Jakarta.
Ironisnya, kini proyek itu justru menjadi biang kemacetan baru.
Salah satu dari empat proyek tersebut adalah pembangunan Mass Rapid Transit MRT.
Namun pembangunan proyek ini justru menjadi biang kemacetan.
Di rute Lebak Bulus hingga Bundaran Hotel Indonesia yang digunakan dalam proyek ini, setiap hari terjadi antrian kendaraan.
Tidak hanya jalur yang semakin menyempit, namun aktivitas dari kendaraan umum seperti di belakang saya ini juga menjadi salah satu penyumbang kemacetan di kawasan pembangunan MRT di Lebak Bulus, Jakarta Selatan ini.
Maka tidak heran setiap hari pengguna jalan harus bergelimang antrian kendaraan sebagai dampak dari pembangunan jalur Mass Rapid Transit di Jakarta.
Para pengguna jalan pun merasa tidak nyaman saat melintas di kawasan ini karena kerap terjebak kemacetan.
Banget, banget, banget. Banget, macet banget. Hari-hari kayak gini.
Berapa jam biasanya waktu tempuh, Pak?
Oh, saya Pondok Cabe bisa 2 jam.
Ya tambah macet kalau kita nggak kelar, harus cepat selesaikan.
Ya kan ya, betulnya 1 tahun harus selesai dah.
Total panjang jalur MRT rute Lebak Bulus Bundaran Hotel Indonesia.
Adalah 15,7 km.
Masyarakat berharap jika proyek penangkal macet yang dimulai pada 10 Oktober 2013 silam ini.
Bisa segera beroperasi sesuai target, yakni pertengahan 2017.